Polisi menangkap Januar Bakri, seorang anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman, Sumatera Barat.
Karena diduga melakukan tabrak lari yang menewaskan bocah 9 tahun.
Januar Bakri masih menjalani pemeriksaan di Satlantas Polres Padang Pariaman, Sumatera Barat pada hari Minggu.
Anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman ini ditangkap polisi karena diduga menjadi penyebab tewasnya seorang bocah di jalan raya.
Statusnya masih sebagai terperiksa karena petugas belum melakukan gelar perkara atas kasus yang menjeratnya. Oh, ada, ada.
Peristiwa kecelakaan terjadi di Korong Paguah Duku, Nagari Kurai Taji, Kecamatan Nan Sabaris, Kabupaten Padang Pariaman pada Rabu malam pekan lalu.
Kasusnya terungkap berdasarkan pelacakan nomor polisi kendaraan Toyota Avanza yang dikemudikan Januar.
Salah satu plat nomor kendaraan itu tertinggal.
Di lokasi kejadian.
Januar Bakri kini telah diamankan dan sedang dalam pemeriksaan intensif Satlantas Polres Padang Pariaman.
Ia dijerat pasal 310 ayat 4 Undang-Undang Lalu Lintas dengan hukuman 6 tahun penjara.
Kecelakaan tersebut, pelakunya melarikan diri.
Pelakunya melarikan diri dan kita dari hasil olah TKP awal, anggota menemukan nopol.
Nomor polisi kendaraan tersebut yang tertinggal di TKP. Dengan adanya nopol tersebut, kita
Besok paginya saya sebagai Kanit langsung membawa anggota untuk mengungkap siapa sebenarnya pelaku dari tabrak lari tersebut.
Dan kita temukan untuk pelaku berada di perumahan Kasai Garden untuk daerah Palapa, Kecamatan Batanganai.
Alhamdulillah dengan sigap anggota.
Langsung mengamankan tersangka beserta barang bukti ke kantor Satlantas Padang Pariaman.